Skenario pembebasan biaya tol apabila terjadi antrean kendaraan lebih dari 5 km di gerbang tol Cikarang Utama disiapkan oleh PT Jasa Marga.
Tapi seberapa efektifkah wacana ini nantinya di lapangan? Ya.
Untuk menjawab pertanyaan ini sudah ada Kepala Korps Lalu Lintas Kepolisian Republik Indonesia, Irjen Agung Budi Maryoto.
Selamat malam Pak Agung.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Agung. Pak Agung, kita mau bertanya nih, dengan pemberlakuan tol gratis ini, jika terjadi antrian lebih dari 5 km, kemudian tol ini jadi gratis.
Apakah ini malah tidak akan menimbulkan masalah baru? Misalnya pengemudi yang mencoba untuk sengaja mendapatkan tiket gratis untuk masuk tol ini, Pak.
Ya baik. Jadi menurut hemat kami berdasarkan kerjasama dengan BPJT itu tidak terjadi.
Barusan saya patroli dari Cikarang Utama menuju ke kilometer.
62 rest area sini memang sudah terjadi kepadatan arus lalu lintas akibat pertemuan di Cikopo kilometer 66 antara Cipali dengan Purbaleunyi.
Sudah dapat saya prediksi malam ini di Cikarang Utama pasti akan diberlakukan pembebasan pembayaran tol.
Anggota Polda Metro Jaya sudah kami lihat langsung dan sudah bersiap-siap dengan teman-teman dari pengelola jalan tol untuk menyiapkan hal ini.
Namun di gate tol Cikarang Utama sampai dengan saat
Sekarang baru antrian sepanjang 1 km.
Artinya sudah ada persiapan tanda-tanda karena beban volume kendaraan yang dari Cikopo menuju Cikarang Utama.
Sudah saya prediksi tadi kurang lebih antrinya sudah hampir 10 km.
Jadi dimungkinkan akan dibuka pembebasan tol gratis yang tentunya akan mengurangi kemacetan.
Kenapa? Karena di belakang di Cikopo itu masih ada antrian yang kurang lebih 5 sampai 6 km yang siap untuk menuju ke Jakarta, Mbak.
Tidak mengganggu kemacetan dan mudah-mudahan bisa lancar sampai tujuan khususnya di Jakarta atau dan seterusnya.
Ya, kita harapkan juga demikian, Pak Agung.
Namun kesiapan dalam mengantisipasi kemacetan ini kan pada arus balik tertentu tidak hanya berada di pundak Korlantas Polri.
Bagaimana kesiapan dan koordinasinya dengan stakeholder lain yang terkait ini, Pak?
Ya, baik, beberapa saat yang lalu pada saat hari raya hari pertama.
Kami kumpulkan stakeholder yang lain di Mabes Polri.
Kemudian kami evaluasi pelaksanaan mudik. Dari evaluasi tersebut,
Untuk teman-teman Pertamina sudah menyiapkan beberapa mobile yang berupa mobile SPBU, yaitu berupa tangki tetapi ada dispensernya.
Dan sekarang sudah ditempatkan di rest area Cipali ada 2 titik.
Kemudian di sepanjang Tegal dan Brebes juga ada SPBU yang bersifat mobile.
Ini sangat membantu masyarakat kita yang mengalami kesulitan.
Pada saat kehabisan BBM.
Demikian, Mbak, dengan Pertamina.
Kemudian dengan BPJT saya kira sudah saya jelaskan tadi untuk pengelolaan pembebasan jalan tol.
Manakala antrian lebih dari 5 km.
Baik, Pak Agung, kita sedang mengantisipasi arus balik yang akan terjadi dari hari ini dan besok terutama ya.
Karena Senin sudah kembali masuk ke kantor semua orang ya.
Ini untuk para pemudik yang hendak kembali ke ibu kota.
Pada saat yang bersamaan ini apa himbauan dari pihak Korlantas?
Baik, yang pertama saya ingin menghimbau kepada para pemudik.
Hendaknya jangan trauma kejadian yang di Brebes Timur.
Karena karakteristiknya berbeda.
Tadi jam 20.00 saya berdiri di gate tol Cikarang Utama.
Sempat berbincang-bincang dengan para pemudik.
Ada beberapa kendaraan saya tanyakan.
Berapa perjalanan Bapak atau Ibu dari Brexit sampai gate tol Cikarang Utama?
Ada yang menjawab 4 jam.
Ada yang menjawab 3 jam.
Ada yang menjawab 3 jam setengah.
Artinya betul-betul real lancar.
Jadi tidak ada hambatan.
Ada yang tapi jamnya 5 jam tapi sempat berhenti di rest area 62.
Berarti tidak kita hitung.
Itu yang langsung dari Brebes Timur.
Yang dari Pejagan juga sama.
Tadi menyampaikan ada yang 3 jam setengah, hampir 4 jam.
Seperti itu, Mbak.
Jadi insya Allah tidak ada hambatan.
Kemudian yang belum berangkat saya menghimbau.
Tetap pastikan bahwa kendaraannya betul-betul tangki BBM sudah penuh.
Jadi jangan menunggu isi di jalan.
lebih baik sebelumnya
Sebelum berangkat dari rumah sudah penuh.
Kemudian pastikan kendaraannya betul-betul layak jalan.
Performan dari pengemudinya juga harus fit.
Karena perjalanan jarak jauh.
Kemudian silakan menggunakan jalur selatan juga tidak ada masalah.
Karena anggota kita juga sudah berada di sana.
Tetapi saya tegaskan kembali.
Tidak usah trauma di jalur Cipali.
Justru nanti kebalikannya.
Pada saat masuk Tegal agak tersendat.
Karena beberapa infrastruktur yang sedang dalam perbaikan.
Tetapi begitu masuk tol Brebes Timur.
Baik, terima kasih laporannya dan juga imbauannya. Mungkin itu, Mbak.
Irjen Pol Agung Budi Marioto.
Kepala Korps Lalu Lintas Kepolisian Republik Indonesia.